Berita pilihan berikutnya, Saudara, aksi anarkistis pemotor di jalan.
Sekelompok pemuda di Makassar, Sulawesi Selatan melakukan aksi ugal-ugalan di jalan hingga meresahkan warga sekitar.
Aparat pun melakukan penangkapan dan meminta para pelaku untuk mendorong motornya hingga ke kantor polisi.
Sekelompok pemuda memadati Jalan Kartini di Kota Makassar, Sulawesi Selatan, Selasa sore.
Bukannya membagi-bagikan takjil dan mengisi waktu dengan hal bermanfaat,
Mereka justru melakukan aksi ugal-ugalan dan membahayakan pengguna jalan lain.
Sambil membawa petasan, para pemotor ini berkendara seenaknya hingga membuat warga sekitar resah.
Mendapat laporan, polisi pun bergerak dan berupaya mengamankan situasi.
Namun para pemotor mencoba kabur hingga terjadi aksi kejar-kejaran dan masuk ke halaman kantor Pengadilan Negeri Makassar.
Terluka akibat kejadian ini. Dia arak-arakan, dia motornya tidak pakai helm. Ya. Dia.
Sama barang bukti motornya semua. Aparat pun berhasil menangkap para pelaku dan meminta mereka untuk mendorong motornya hingga ke kantor polisi.
Polisi pun menahan dan menilang kendaraan mereka dan baru dapat diambil setelah Lebaran usai mengikuti sidang tilang.
Arif Tirtana, Kompas TV, Makassar.
Ayah tega cabuli anak kandung.
Ayah yang diduga mencabuli anak kandung ditangkap polisi pada Selasa siang.
Sebelumnya, kasus ini viral di media sosial dan mengundang kemarahan warganet.
Visual terpaksa kami samarkan untuk melindungi identitas korban.
Pasalnya tersangka merupakan ayah kandung korban dan tega mencabuli anaknya yang masih berusia 5 tahun.
Pelaku yang juga merupakan petugas honorer Dinas Pemadam Kebakaran Sektor Jakarta Timur ini diduga mencabuli sang anak pada saat menginap di rumahnya.
Pelaku ditangkap di Cilangkap, Jakarta Timur pada Selasa siang dan kini tengah menjalani pemeriksaan intensif.
Atas dugaan peristiwa pencabulan atau kekerasan seksual terhadap anak kandungnya.
Sebelumnya, curhatan ibu korban sempat viral di media sosial dan mengundang kemarahan warganet.
Ia mendapati dugaan perbuatan cabul yang dilakukan sang mantan suami terhadap anak kandung mereka.
Dengan polos, sang anak perempuan yang baru berusia 5 tahun menceritakan apa saja yang ia alami saat berada
Di rumah ayahnya pada saat perayaan ulang tahun.
Diduga ayah kandungnya tega mencabuli korban.
Hasil visum dokter pun menguatkan dugaan itu hingga ibu korban melaporkan kejadian ini ke polisi. Ferdian Syamar.